Keuangan BPK menyerahkan laporan hasil investigasi tentang perhitungan kerugian keuangan negara.
Yakni dalam pemberian fasilitas kredit ke PT Tirta Amarta Bottling.
Berdasarkan Kejaksaan Agung mengatakan negara dirugikan 1,8 triliun rupiah.
Kini Kejaksaan Agung akan melanjutkan kasus ini ke tahap penuntutan terhadap Direktur PT TAP berinisial RT.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
BPK pun menyampaikan ada beberapa penyimpangan pada proses pengajuan, perhonan, dan analisis.
Perkara ini berawal pada 15 Juni 2015 ketika RT mengajukan perpanjangan dan tambahan fasilitas kredit PT Bank Mandiri CBC Bandung.
Permohonan kredit tersebut diduga menggunakan dokumen yang telah dipalsukan sebelumnya.
Hitungan pokoknya itu kan 1,4 dari perhitungan BPK.
Bitung juga termasuk bunga, maka yang semula kami memperkirakan 1,4, sekarang secara real perhitungan kerugian menjadi
1,8. Tentu dalam waktu dekat kami akan tahap penuntutan.
Akan sampaikan ke pihak penuntutan.
Kami jadwalkan dalam minggu ini.
Ada penyimpangan tadi ya yang dilihat BPK, yaitu di proses pengajuan atau permohonan, proses analisis.
Proses persetujuan maupun proses penggunaan dananya, bahkan bagaimana mereka tidak melunasi pinjamannya.
Sekitar itu sih intinya dari penyimpangan-penyimpangan yang ada. Nanti.